Menurunnya volume air di Situ Gede, Tasikmalaya.
Akibat kemarau panjang dimanfaatkan para peternak untuk mencari rumput.
Sementara itu, kekeringan yang melanda kota Cirebon, Jawa Barat.
Dimanfaatkan sejumlah warga untuk mencari ikan.
Beginilah kondisi Situ Gede yang berada di Kecamatan Mangkubumi, Tasikmalaya.
Lokasi ini merupakan salah satu sumber air terbesar.
Untuk memasok air ke persawahan di kota Tasikmalaya.
Kini, kondisinya kian memprihatinkan akibat kemarau yang menerjang.
Situ yang memiliki luas 40 hektar lebih ini.
Biasanya menjadi objek wisata wahana air bagi masyarakat sekitar.
Namun, setelah tidak ada hujan beberapa bulan terakhir,
Hal ini pun turut dimanfaatkan peternak untuk mencari rumput.
Jika tidak turun hujan hingga beberapa pekan ke depan,
Diperkirakan keseluruhan situ akan kering.
Dan hektaran lahan pertanian tidak akan terairi.
Sementara itu, kekeringan yang melanda sebuah danau atau situ.
Yang berada di Desa Sedong, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Dimanfaatkan sejumlah warga dengan berbondong-bondong mencari.
Ikan dan udang yang ada di dasar danau.
Penyusutan air ini membuat ikan dan udang lebih mudah untuk ditangkap.
Dengan menggunakan jaring dan alat penangkap ikan lainnya,
Warga pun turun ke tengah sisa genangan air di tengah danau.
Biasanya, warga bisa mendapatkan 4 hingga 5 kg ikan dan udang setiap harinya.
Meski ikan dan udang tawar ini berukuran kecil,
Namun hal ini bisa dimanfaatkan bagi mereka.
Baik untuk dikonsumsi sendiri maupun dijual.
Jika mendapatkan banyak ikan ataupun udang.
Kalau titik terendah, jujur yang di sana.
Berarti ini emang udah bener-bener kering ya?
Ini sengaja dimanfaatin warga kelihatannya nyari ikan.
Emang seperti itu.
Ya, kalau bahasa di sini panen ikan lah.
Oh, Gitu, profesi dadakan. Panen ikan.
Iya, dan semua ini yang datang ke sini bukan orang sini.

Danau atau Situ Sedong ini biasanya digunakan.
Untuk kebutuhan air di dua kecamatan.
Yakni Kecamatan Sedong dan Kecamatan Susukan Lebak.